Dia pernah peluk gue.
Dan abis itu dia bilang,
Gue harus ngejauhin dia.
Gue jadi curhat sama lo.
Apa orang yang Wulan ceritain ini benar-benar gue ya?
Atau ada cowok yang namanya benar-benar Romeo?
Puri, gue boleh tanya?
Emang bener ya nama orang itu?
Ih, serem tau.
Eh, Gina, Gina tahu nggak? Ibob tuh dari siang nyariin Gina.
Hati ibu tuh gundah gulana.
Sono ke sini mencari alamat.
Jadi kayak ting ting ibu.
Terus Gina sekarang kekunci sama Darren.
Kok Gina bisa kekuncinya bareng?
Gini sih sama Darren?
Sebenarnya ada yang kita sembunyiin dari lu, Bob.
Nyembunyiin apaan lu?
Nyembunyiin batu ya, kebelet ya.
Lu. Kayak mitos aja.
Sebenarnya gue sama Gina.
Lu sama Gina kekunci kan di sini, nggak usah keluar.
Ya nggak apa-apa, kan kita udah temuin sekarang.
Gue sama Gina udah pacaran, Bob.
Wah, salah denger nih.
Kuping gua kemasukan gaang nih banyak nih.
Jadi agak-agak budak dikit nih.
Gue sama Gina udah pacaran, Bob.
Itu hal yang pengen gue kasih tau ke lu, Bob.
Tampar gue deh, kayaknya gue lagi mimpi nih.
Rambut kue tiaw. Kalau gua suruh tampar gua lagi mimpi, pelan-pelan sakit.
Ko mimpi tidak?
Mereka berdua memang.
Jadi selama ini.
Kalian Gina tega sama ibu, setengah hati ibu.
Udah ada di Gina. Gina tuh udah ada.
jadi selama ini
Ibu, kenapa Gina?
Tega sama ibu begini.
Ini.

kenapa gina tegas sama ibu begini
Saya tahu.
Lama banget. Dia.
Aduh.
Apa tuh orang gak punya jam ya? Apa
Ngaret banget.
Wuri kan?
Lo.
Sorry ya, gue udah buat lo nunggu lama.

Jadi lu sendirian aja ke sini?
Ngapain sama dia?
Dia itu bukan siapa-siapa gue.
Udah lo mendingan bahas yang lain aja ya, gak penting.
Puri, kita ini lagi ngedate.
Orang kalau ngedate itu harus lebih terbuka.
Biar berbagi rasa.
Dan harus mengenal satu sama lain.
Dia itu orangnya.
Orang yang paling nyebelin sedunia.
Hobinya tuh bikin gue.
Bikin gue marah-marah.
Dan bikin gue darah tinggi.
Kok lebih pantas disebut musuh?
Ya.
dia tuh seneng banget nyari masalah
Itu seneng banget nyari masalah sama gue.
Sebentar dia galak sama gue.
Abis itu saat gue kesusahan dia selalu nolongin gue.
Tapi kadang dia bikin gue baper.
Tapi abis itu dia bikin gue bete abis.
Dan yang paling gue heran adalah.
Dia pernah peluk gue.
Dan abis itu dia bilang,
Gue harus ngejauhin dia.
Sorry.

Apa orang yang Wulan ceritain ini benar-benar gue ya?
Ada cowok yang namanya benar-benar Romeo.
Gue boleh tanya?
Emang bener ya nama orang itu Romeo?
Itu nama samaran.
Nama dia bukan Romeo.
Ro.
nama asli gue
ehm gue sih pernah denger
nama itu apa
Aku
nama itu apa
nama itu apa
Aku
Aku
nama itu apa
Aku.
Aku.
Nama dia bukan.
Romeo. Tapi.
Roman. Dan.
Nama Wuri itu juga.
Nama samaran.
Nama asli gue Wulan.
Oke.
Habis.
Cerita.
Sekarang.
Giliran.
nama itu apa
Giliran.
Lu cerita.
nama itu apa
Diri lo.
Gue sih.
nama itu apa
Denger.
nama itu apa
nama itu apa
nama itu apa
nama itu apa